Pemerintah Provinsi Jawa Barat mengeluarkan surat edaran larangan study tour di luar sekolah.
Pasca peristiwa kecelakaan bus rombongan wisata SMK Lingga Kencana di Subang, Jawa Barat.
Kepala Cabang Dinas Pendidikan Wilayah 2 Jawa Barat Bogor Kota Depok, Asep Sudarsono.
Akan melakukan evaluasi agar peristiwa serupa tidak terjadi lagi ke depannya.
Selain itu, pemerintah Jawa Barat juga mengeluarkan surat edaran larangan study tour di luar sekolah.
Pasca peristiwa kecelakaan maut bus rombongan wisata SMK Lingga Kencana yang menyebabkan 11 orang meninggal dunia.
Insya Allah kita akan membuat aturan untuk memperketat lah agar kejadian serupa tidak terjadi lagi.
Ini kan merugikan banyak pihak, orang tua, sekolah, dan juga dinas pendidikan.
Isak tangis keluarga tak terbendung saat jenazah korban kecelakaan bus maut di Subang, Jawa Barat tiba di rumah duka di Depok, Jawa Barat.
Keluarga tak menyangka momen wisuda anak mereka berujung duka.
Sang anak yang sangat dicintai kini telah tiada.
Bagi keluarga Desi Yulianti, salah satu korban tewas dalam kecelakaan maut di Subang, Jawa Barat,
Kejadian ini seperti mimpi buruk yang tidak pernah terbayangkan.
Desi yang merupakan anak tunggalnya sempat berkomunikasi beberapa saat sebelum kecelakaan.
Dan berharap pulang dalam kondisi baik.
Namun kini keluarga harus berpasrah diri mengantarkan sang anak berpulang ke Yang Maha Kuasa.
Iya, sebelum kecelakaan 17.30 dia masih di rest area Tangkuban Perahu.
Akan berhenti di rest area Aguan Kaho.
Setelah itu nggak aktif terus jam 6 ke sono nggak aktif.
Tapi menyampaikan nggak mobilnya bermasalah? Enggak.
Duka yang sama juga dirasakan keluarga Intan Fauziah.
Kini putri satu-satunya telah meninggal dunia.
Ayah korban mengaku anaknya sempat memberi kabar dan meminta dijemput.
Saat tiba di sekolah dan kemudian tidur bersama.
Jam 10, paling jam 10 Intan sampai ngobrol sama ibunya.
Terus dia habis makan tuh, habis makan dia bilang sama ibunya.
Bu, Intan mau istirahat dulu, mau tidur.
Minta dikelarin ini nih kasur, mau tidur bertiga sama saya.
Emang biasa kalau tidur kan bertiga sih.
Komite Nasional Keselamatan Transportasi menduga ada perubahan spesifikasi badan bus pengangkut siswa.
KNKT menyoroti rangka bus yang tidak dapat melindungi penumpang.
Namun justru penyok hingga menyebabkan penumpang luka dan meninggal dunia.
Salah satunya sabuk pengaman terpasang apa tidak.
Nah, terus perubahan-perubahan ini pengaruhnya terhadap stabilitas seperti apa?
Informasinya ruang keselamatan atau survival space-nya menjadi berkurang, menjadi kritis.
Sehingga mungkin ada penumpang yang kegencet atau yang tidak terlindungi lagi oleh strukturnya bis itu.
Kini sejumlah korban meninggal akibat kecelakaan bus maut di Subang telah dimakamkan.
Kerabat dan pelayat terus berdatangan ke rumah duka untuk berbela sungkawa dan menggelar doa bersama.
Sementara 46 penumpang bus yang menjadi korban kecelakaan telah dipindahkan perawatan dari Subang ke tiga rumah sakit di Depok.
Yaitu Rumah Sakit Bhayangkara Brimob Kelapa II, Rumah Sakit UI, dan Rumah Sakit Umum Daerah Depok.
Dan sebagian korban luka sudah dipulangkan.